Meski masih 2 tahun lagi, aroma panas persaingan antar partai politik sudah terasa sejak dini.
Para petinggi parpol kerap menunjukkan sikap pro ataupun kontra terhadap kebijakan pemerintah.
Tak jarang mereka pun terperosok dalam pernyataan kontroversial yang juga mengarah ke ranah hukum.
Empat partai ramai-ramai melaporkan Ketua Fraksi Partai Nasdem di DPR Victor Laiskodat ke Bareskrim Polri.
Pelaporan ini adalah buntut dari pidato kontroversial Victor di Nusa Tenggara Timur pada 1 Agustus lalu yang dianggap mencemarkan nama baik partai.
dan juga adalah tentang undang undang diskriminasi undang undang nomor empat puluh tahun dua ribu delapan
Dalam video yang telah viral di salah satu media sosial, Victor mengkritisi partai-partai yang menolak Perpu Ormas.
Victor menyebut Partai Gerindra, Demokrat, PKS, dan PAN sebagai parpol yang intoleran dan mendukung ideologi khilafah karena menolak Perpu pembubaran ormas.
Yang dukung supaya ini kelompok ekstremis ini tumbuh di NTT, partai nomor 1 Gerindra.
partai nomor satu
Partai nomor 2 itu namanya Demokrat.
Partai nomor 4 namanya PAN.
Situasi nasional ini partai mendukung pada kaum intoleran.
Intoleran itu mengerti intoleran. Yang non.
Jadi catat bae-bae, yang calon bupati, calon gubernur, calon DPR yang dari partai yang tadi beta sebut.
Kalau tusu itu ada tusu tunggu untuk siapa yang pilih itu.
Maksudnya pilih supaya ganti negara khilafah.
Jika bisa disebut sebagai blunder politik, kejadian serupa juga menimpa Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Arief Poyuono.
Arief melontarkan pernyataan kontroversial yang menyamakan PDI Perjuangan dengan Partai Komunis Indonesia.
Masalah ini bermula dari perbedaan pandangan soal presidensial threshold yang kemudian semakin diperuncing oleh aksi saling kritik.
Arief sudah menyampaikan permohonan maafnya secara tertulis yang ditandatangani di atas materai.
Namun, meski telah meminta maaf, proses hukum terus berlanjut.
Arief tetap dilaporkan ke polisi.
Permintaan maaf sesuatu etika yang bagus.
Tapi menerima permintaan maaf juga etika yang paling baik.
Tapi di dalam sistem hukum di seluruh dunia, permintaan maaf itu tidak pernah disebut sebagai menghilangkan tindak pidana.
Ini PDIP tidak punya rasa dendam sedikit pun.
Tapi kan penting.
Partai politik yang demikian bagus-bagus, jangan dihujat, jangan dibilang PKI, jangan dibilang bohong. Nah, kalau
Blunder politik dari dua tokoh partai, Victor Laiskodat maupun Arief Poyuono adalah cerminan hawa panas persaingan dalam mendukung dan menolak kebijakan pemerintah.
Meski tak jarang aksi dukung mendukung itu justru mengarah ke sikap kontroversial bahkan kerana hukum.
Aroma persaingan itu pun bisa pula dikatakan sebagai pemanasan kontestasi pemilu yang masih 2 tahun lagi.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.

Bergabung dari luar studio di Bandung tepatnya. Selamat malam, Prof Karim. Selamat malam Mas Indra, selamat malam Mas Ferry. Selamat malam. Ya, dan ada Pak Joni ya di sambungan telepon ya. Mas Karim. Prof Karim. Ya, Pak Joni di luar. Ya. Baik, saya ke Pak Joni terlebih dahulu. Ya. Bang Joni, mungkin bisa Anda jelaskan karena kami mendengar informasi bahwa Anda juga ikut sebenarnya mendampingi Ketua Fraksi Bang Victor Laiskodat di NTT begitu.
Sebenarnya bisa Anda ceritakan apa konteks yang disampaikan, karena dalam konvers hari ini Nasdem menggarisbawahi bahwa videonya diedit, di framing oleh orang-orang tidak bertanggung jawab.
Sehingga terjadilah reaksi dari opini dan juga dari partai-partai yang disebutkan itu kemudian melaporkan.
Victor Laiskodat kepada kepolisian.
Mungkin bisa Anda jelaskan apa sebenarnya yang disampaikan saat itu secara lengkapnya?
Ya, baik Indra.
Jadi begini, memang betul tadi sudah ada konferensi pers di DPP Nasdem ya, setelah melakukan kajian.
Dan kami berkesimpulan bahwa betul video atau viral terkait dengan kunjungan dan pidato Pak Victor saat proses di Kabupaten.
Kupang itu sudah diedit, ya, diedarkan dan disebarluaskan.
Tapi dengan isi yang sangat tendensius, dengan memenggal banyak bagian-bagian yang penting.
Yang dengan sengaja menggiring agar kesimpulannya menyudutkan Victor.
Seolah-olah Victor ini intoleran.
Setelah kami telaah ya, isi keseluruhannya itu justru Pak Victor di dalam audiensi dan tatap mukanya bersama konstituennya.
Menekankan pentingnya ya untuk menjaga Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila.
Sebagai satu-satunya ideologi negara yang harus dijaga yang saat ini dalam tekanan dan tantangan besar.
Pemerintah menerbitkan Perpu nomor
Dan ya meminta kepada partai-partai, pimpinan partai politik untuk mendukung Perpu nomor 2.
Agar memastikan ya undang-undang dasar dan ideologi negara itu terjaga. Baik.
Itu inti dari pembicaraannya.
Dan pembicaraan yang sudah dipenggal-penggal.
Dan yang kedua, komunikasi yang dilakukan dalam retorika dan gaya lokal.
Dalam komunikasi gaya lokal yang waktu itu sangat dinamis, sangat cair.
Direspons dengan baik oleh masyarakat.
Dipahami dengan baik oleh masyarakat.
Dengan contoh-contoh yang konkret agar dapat dipahami oleh masyarakat lokal.
Justru Pak Victor ya dalam acara itu memperkuat komitmennya untuk menjaga Pancasila, untuk menjaga Undang Dasar 45.
Komitmen kita bersama.
Bang Joni, tapi kemudian ketika ada pernyataan tentang menyebut nama-nama partai lain itu ketika dikaitkan dengan konteks menjaga Pancasila dan lain itu.
Itu bagaimana kemudian menjelaskannya?
Menyebut beberapa partai yang ya pada saat sebelumnya di Jakarta dan di tingkat nasional ya.
Mempunyai sikap-sikap yang menentang, yang dianggap menentang atau tidak sejalan dengan Perpu atau menolak Perpu.
Yang bisa berdampak kepada Pancasila.
Tetapi tidak stop di situ kalimatnya.
Ini hanya stop di situ.
Dia menyambung meminta kepada kader-kader atau sahabat-sahabat meneruskan atau menelpon pimpinan partai politik untuk mendukung Perpu agar mengamankan Pancasila.
Kalau itu dilaksanakan, maka layaklah semua partai-partai ini, karena semua partai-partai ini adalah pendukung Pancasila.
Kalau tidak, tentu ada masalah kita.
Jadi bukan cuma bilang ini, wah ini semua itu.
Tidak, itu conditional.
Kalimat-kalimat kondisional dengan gaya-gaya untuk lokal, untuk masyarakat paham.
Oke, jadi kemudian Nasdem memilih untuk membagikan isi pidato secara lengkap agar meluruskan.
Ya, lalu untuk transparansi keterbukaan informasi, sikap kami jelas pasti menjadi garda terdepan ya untuk Pancasila dan Undang-Undang 45.
Untuk transparansi kami membagikan dokumen lengkap.
Ya, satu catatan lagi, Indra.
Ini kita kadang-kadang terlalu sensi.
Kami juga punya pengalaman sebagai partai politik yang baru.
Pimpinan kami, ya, partai kami juga dikritik macam-macam.
Dituduh macam-macam dengan kata-kata yang kasar dan keji.
Berulang-ulang kali sebelum.
Tapi dengan sikap demokrat dan memahami penting.
Jadi tidak terlalu dimasalahkan.
Ya, ketua umum kami Pak Surya Paloh tidak pernah menyuruh meminta untuk menuntut.
Tapi menyelesaikannya dengan cara-cara silaturahmi, dengan cara-cara yang dekat.
Tidak berarti kami tidak menghormati hukum. Proses hukum.
Kami akan berhadapan dengan hukum dan kami ingatkan semua dokumen-dokumen ya, yang diterbitkan, diedit, disebarluaskan dengan tujuan tertentu melanggar undang-undang.
Semua pemfitnahan yang diberikan atas dasar dokumen-dokumen yang tidak akurat itu juga adalah bagian dari potensi tindak pidana.
Kami reserve, kami mencadangkan hak kami untuk juga menggunakan hak hukum.
Yang saat ini tentu belum kami gunakan.
Karena kami mengutamakan.
Baik, Bang Joni, kita bergeser dulu ya.
Ya, baik, kita minta tanggapan dulu dari Bang Ferry dari Partai Gerindra sebagai salah satu partai yang ikut disebut.
Apakah penjelasan dari Bang Joni Plate itu bisa kemudian diterima oleh Gerindra atau bagaimana?
Pertama ada perbedaan antara kasus Arief Poyuono dengan PDIP.
Karena itu bentuknya tertulis.
Kata-kata persisnya Saudara Arief Poyuono adalah bahwa.
Oh, ini dikaitkan karena ada pernyataan saudara Sekjen PDI Perjuangan yang mengatakan.
Kami sering dikatakan partai ini.
Terus kemudian Mas Arief kemudian menimpali dengan mengatakan.
Oh, pantas saja bahwa seterusnya.
Jadi menurut saya.
Konteks yang dialami oleh Partai Nasdem hari ini dengan Arief Poyuono beda.
Teksnya dan bentuknya sifatnya tertulis.
Dan oleh karena itu kita dengan kebesaran hati Partai Gerindra juga.
Kemudian meskipun sifatnya tertulis, kami juga beranggapan bahwa kita nggak mau kemudian memperpanjang masalah.
Kemudian dengan kebesaran hati Saudara Arief Poyuono segera mengeluarkan surat permohonan maaf.
permohonan maaf terbuka maksudnya
Dan menurut saya ini juga satu sikap yang patut dicontoh gitu.
Pak Prabowo Subianto juga tentu adalah.
Seorang yang menjaga hubungan sebaik baiknya dengan semua tokoh tokoh politik.
Baik yang di luar pemerintahan maupun yang di dalam pemerintahan.
Termasuk juga dengan Presiden Joko Widodo.
Nah, tetapi kalau yang menyangkut kasus saudara Victor Laiskodat.
Ini juga ada kaitannya dengan Gerindra ya, karena Gerindra disebut di situ ya.
Ini sifatnya berupa gambar, video.
Yang meskipun dikatakan oleh teman teman Nasdem pada pernyataan konferensi.
Pers hari ini telah dilakukan audit.
Ya, menurut saya semua video viral pasti sebelumnya dilalui melalui proses editing.
Karena biasanya kan kalau untuk waktunya kalau dikirimkan kan kepanjangan.
Kadang-kadang sifatnya bukan edit dalam pengertian terus kemudian merubah.
Tetapi memotong motong yang sifatnya meringkas supaya yang membaca video viral.
Tadi menyatakan bahwa.
Apa namanya, video itu dipotong-potong terbelah.
Jadi bukan untuk meringkas waktu, tapi memang di framing begitu ya.
Menurut saya sama persis seperti kejadian Saudara Basuki Cahayapurnama yang di Kepulauan Seribu itu.
Jadi kita lebih baik menghindari perdebatan masalah apakah menggunakan surat Al-Maidah.
Atau pakai surat Al-Maidah atau tidak pakai surat Al-Maidah, perdebatan itu menurut saya.
Pelibatan semiotika dan ketika kemudian dihadapkan di persidangan.
Kan akhirnya persidangan juga memutuskan bahwa inti pesannya adalah sama.
Jadi menurut Anda yang di soal konteks Nasdem ini dipotong tidak dipotong konteksnya sama?
Nanti biarkan proses yang memutuskan maksud dan meaning dari pernyataan itu kan.
Iya, pengadilan.
Tetapi Gerindra ini kan melaporkan berarti sebelumnya pasti punya keyakinan bahwa.
Tidak dipotong, konteksnya sama.
Karena ini video, gambar, dan kemudian kita bisa nangkep apa yang terjadi lebih baik dibandingkan.
Sekedar pernyataan tertulis.
sempatnya tertulis gitu
Nah, saya juga mengkhawatirkan kalau kemudian diperbandingkan dengan kasus Saudara Basuki Cahayapurnama.
Di Kepulauan Seribu itu kan yang kemudian dicari-cari kan malah yang kemudian mengedarkan itu video itu.
Saudara Buniani malah kemudian diperiksa, ditersangkakan.
Dan lain sebagainya.
Sehingga saya melihat ada jangan kemudian peristiwa ini jadi mirip seperti yang terjadi seperti Pak Basuki Cahayapurnama.
Jadi Anda khawatir kalau misalnya kasus ini kemudian diusut lebih kepada mencari siapa yang mengunggah?
Ya, saya sih berharap dari sejak awal Saudara Victor Laiskodat sahabat saya buat Partai Gerindra.
Partai Nasdem adalah sahabat perjuangan politik.
Sebenarnya kalau lebih cepat kemudian saudara dan sahabat saya Victor Laiskodat menyampaikan permohonan maaf.
Akan cepat mendinginkan suasana.
Daripada kemudian menutup diri, kemudian bersikeras untuk mencari pembenaran.
Dan meskipun saya hormati justifikasi yang disampaikan oleh teman teman Partai Nasional Demokrat.
Tetapi ya kemudian kami juga dalam rangka menjaga hubungan antar.
Sesama, antar sesama partai, kami menempuh jalur yang kami anggap semestinya.
Ya, itu jalur hukum ya.
Ya, dan kebetulan masalahnya empat-empatnya kok pikirannya sama gitu.
Jadi kecuali kalau ada yang satu pikirannya apa, wah ini harus dituntut, yang satu lagi enggak.
Yang satu ini terjadi perdebatan di antara kita itu mungkin ya. Tapi ini kok semua.
Partai yang disebutkan itu.
Terhadap masalah ini. Jadi mungkin itu ya yang dapat saya sampaikan.
Baik, Bang Joni, ini menarik sekali ketika disampaikan oleh Partai Gerindra.
Memang ada proses hukum berjalan untuk menentukan salah benar secara hukum begitu ya, sesuai dengan sistem yang berjalan.
Tetapi paling tidak untuk melihat agar meredamkan hawa politik yang ada sekarang ini yang kemudian disebut agak memanas ya.
Bang Joni, sebaiknya.
Sebenarnya sih nggak memanas sih ini sebenarnya.
Sebaiknya ada permintaan maaf dari.
sebenarnya enggak mau

Nasdem atau tidak secara personal dari Bang Victor Laiskodat.
Saya baik-baik aja sama Mas.
Begini Indra ya, begini.
Kami tentu memaklumi kalau empat-empatnya menggunakan dasar yang sama, informasi yang sama, ya kesimpulannya ya sama lah.
Kalau memang informasi, kalau datanya sama terus kesimpulannya berbeda malah lucu.
Nah, itu yang pertama. Tolong baca baik-baik secara keseluruhan.
Dicerna dengan benar dan paham. Itu satu.
Yang kedua, perlu kami sampaikan bahwa Pak Victor juga punya hak hukum.
Ya, kalau ada partai, organisasi, atau apa pun juga yang secara tendensius dengan sengaja menggunakan data-data yang tidak akurat.
Maka kami juga akan melihat hak hukum terhadap partai-partai itu yang direpresentasikan oleh pimpinan pimpinannya.
Menggunakan data-data untuk membuat fitnah dan lain sebagainya dan pelanggaran terhadap undang-undang yang sama.
Ite ya sama itu sama semuanya.
Nah, yang kedua ya, standpoint dalam konteks ya.
Standpoint dalam konteks.
Yang pertama tentu kami sangat mendahulukan dan mengutamakan silaturahmi dan relasi yang baik di antara partai politik.
Nah, dalam konteks maaf memaaf ini harus ada landasan dan dasar.
Kalau landasannya Victor ya untuk menjaga, melindungi, ya mempertahankan Pancasila dan Undang Dasar 45 disuruh minta maaf.
Nah, tentu konteksnya tidak pas.
Tidak pas konteksnya ya.
Ya, tetapi terhadap rekan-rekan Pak Ferry, partainya Pak Ferry dan partai lainnya misalnya.
Dalam hal ini PAN, Demokrat, dan PKS yang dengan informasi yang mereka terima merasa kecewa, sakit hati, dan lain seterusnya.
Ya, kami maklum itu dan kami prihatin terhadap orang-orang yang menggunakan itu. Mari bersama-sama kita luruskan.
Jangan gunakan cara cara.
Jadi karena dasar atau sumbernya itu adalah sumber video yang editan sehingga.
Justru kami mengajak.
Gerindra, PAN, Demokrat, dan PKS. Cari orangnya, dudukan pada soalnya, jangan itu dijadikan kebiasaan yang lalu membuat situasi politik ribut yang tidak ada manfaatnya untuk negara.
Oke, baik. Kita minta pendapat dari Bang Ferry, kemudian kita akan lihat analisis dari Profesor Karim Suryadi setelah.
Jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
dari jawa barat
Baik, saya langsung akan melihat bagaimana analisis dari Profesor Karim Suryadi yang bergabung dari Bandung, Jawa Barat.
Prof Karim, Anda melihat beberapa waktu terakhir ini ada pernyataan-pernyataan kontroversial begitu dari politisi.
Kita tahu beberapa waktu terakhir.
Yang terakhir adalah Partai Nasdem, sebelumnya adalah Partai Gerindra.
Walaupun tadi mungkin disebutkan beda ya posisinya.
Tapi paling tidak publik menangkap terjadi hal hal seperti ini.
Kemudian berujung pada pelaporan ke ranah hukum.
Bagaimana Anda melihat ini secara politik, Prof?
Ya, pertama saya kurang paham ya apa yang terjadi.
Karena partai politik dan politisi itu seakan-akan mengajak.
Masyarakat berpisah satu sama lain gitu ya.
Padahal kita secara alam kita dididik untuk bersatu, itu yang pertama.
Yang kedua, kalau dibilang suhu politik memanas, tidak juga ya.
Menurut saya ini mirip dengan badai di dalam secangkir kopi gitu ya.
Karena yang bersitegang sebenarnya elit politik.
Tapi masyarakat tidak.
Namun yang lebih penting dari itu, ya, lebih penting dari itu.
Ini ada fenomena politik, di satu sisi ada fenomena hukum.
Ya, pernyataan atau deklarasi bahwa ini diedit.
Mungkin akan menjadi solusi yang menguntungkan dari sisi hukum.
Tapi menurut saya tidak dari sisi politik.
Karena sering kali hukum politik berjalan tidak berdasarkan fakta yang ada.
Tetapi lebih bertumpu kepada persepsi yang terbangun oleh sebuah proses.
Dan video itu sudah menyebar gitu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sifat komunikasi politik dan komunikasi yang lainnya.
peristiwa yang sudah terjadi
Peristiwa yang sudah terjadi.
Itu tidak bisa ditarik kembali.
Bahkan permintaan maaf sekalipun.
Tidak akan pernah mengembalikan situasi ke dalam.
Situasi sebelum kejadian itu berlangsung.
Tapi secara etis memang ada bedanya.
Nah, jadi menurut saya.
Apakah akan digunakan pendekatan politik?
Itu artinya akan sulit menghapus persepsi yang sudah terbangun.
Meskipun tentu saja akan lebih berat apabila alibi yang dibangun.
Itu bisa jadi menjadi blunder yang kedua.
Blunder, apabila alibi yang dibangun itu berbeda dengan apa yang terjadi sebelumnya.
Meskipun klaim bahwa itu video diedit.
Tetapi orang, tetapi manusia itu kan berpikir asosiatif.
Sediedit-editnya sebuah video.
Orang bisa menghubungkan.
Kira-kira dia sebelumnya ngomong apa?
Dan setelah itu ngomong apa?
Seperti dalam bahasa misalnya.
Bukan hanya itu.
Kalau orang mengatakan bukan hanya itu,
Pasti dia akan mengatakan.
Tetapi juga ini, ini, ini.
Jadi ada hukum asosiatif yang dilatih lewat berpikir dan ada hukum asosiatif yang dididik oleh paralelitas bahasa.
Jadi menurut saya itu logikanya.
Tetapi sekali lagi, logika hukum mengatakan itu sebagai mungkin jalan keluar yang menguntungkan, tetapi secara politik tidak.
Namun yang lebih dari itu menurut saya hal terpenting yang harus dia sadari sekarang adalah.
Di dalam politik yang penuh dramaturgi di satu sisi dan kemajuan media di sisi lain.
Yang harus disadari adalah perbedaan antara panggung depan dengan panggung belakang itu menjadi hal yang berbeda.
Mungkin perjumpaan dengan konstituen di wilayah yang terpencil gitu ya, yang relatif heterogen.
Bisa dianggap sebagai panggung belakang dalam konteks nasional, tetapi tidak bisa begitu.
Buktinya apa? Buktinya dengan media komunikasi, dengan teknologi komunikasi, itu bisa diakses oleh siapa pun, oleh masyarakat yang sangat beragam.
Jadi di sinilah yang harus disadari.
Selain karena pesan itu tidak bisa ditarik kembali, pelajaran terpenting menurut saya.
Batas-batas antara panggung depan dengan panggung belakang itu sangat tipis sekarang.
Karena apa? Karena media bisa hadir di mana saja, termasuk bisa menerobos ke kamar-kamar tidur.
Oleh karena itu tidak ada hal yang lebih penting kecuali menjaga kehati-hatian.
Sebab bedanya antara pejabat publik dengan rakyat biasa seperti saya kan satu saja.
Bahwa kalau saya hanya dinilai dari sisi etika yang berlaku secara umum.
Tetapi pejabat publik yang ada di Senayan itu selain dinilai oleh etika umum.
Juga dinilai oleh etika yang melekat pada jabatannya.
Jabatan apa? Jabatan sebagai anggota legislatif, jabatan sebagai elit partai.
Jabatan sebagai wakil rakyat yang terhormat dan lain-lain.
Jadi itu sebenarnya substansinya.
Saya ke Bang Ferry terlebih dahulu.
Ini yang menarik tadi salah satu yang digarisbawahi Prof Karim itu soal.
Karena ini kita tidak hanya berbicara tentang apa yang dilakukan oleh politisi Partai Nasdem.
Tapi juga yang pernah dilakukan oleh politisi Partai.
Gerindra terkait masalah Mas Arief terlebih dahulu.
Permintaan maaf sudah ada.
Secara politik tadi tidak terlalu banyak ngefek.
Bagaimana Gerindra menyikapi ini?
Secara politik itu maksudnya pihak PDIP tetap. Karena.
Sudah menempel begitu ke publik.
Katakanlah untuk kepentingan kontestasi.
Enggak, kalau lihat dari diperbandingkan dengan apa yang terjadi dengan saudara Victor Laiskodat.
Dengan Saudara Arief Poyuono beda sifatnya, kemudian terus.
Anda meyakini itu ya?
Ya tentu dong.
Dan masyarakat juga bisa menilai, kemudian kebesaran hati Mas Arief Poyuono juga harus diapresiasi.
Segera membuat surat permohonan maaf.
Katakan meskipun sekarang PDI Perjuangan tetap melaporkan itu, ya silahkan.
Tetapi saya rasa masyarakat juga bisa menilai gitu.
Bahwa kadang kadang sebagai pembicara ya keseleo.
Kadang-kadang penafsirannya seperti yang dilakukan oleh saudara Arief.
Itu tidak kemudian ada pihak yang terganggu dan lain sebagainya.
yang penting pertimbangan
Maaf harus disampaikan untuk menjaga hubungan partai, maksudnya begitu.
Kalau menurut saya tentu harus itu muncul dari sebuah kesadaran.
Harus muncul dari sebuah kebesaran hati.
Orang susah lah kalau hatinya nggak besar kemudian mengajukan permohonan maaf tuh.
Dan kalau lihat kemudian diperbandingkan dengan kasus saudara Victor Laiskodat.
Menurut saya memang seperti yang Profesor Karim tadi sampaikan.
Ini sudah terlanjur ada di masyarakat.
Ya, asosiasi masyarakat terhadap kata kata yang muncul.
Pesan yang muncul dan lain sebagainya itu kan sebenarnya sudah sangat jelas gitu.
Meskipun dengan dalih itu diedit dan lain sebagainya.
Ya, itu nanti akan diuji di proses hukum.
Nah, kami pun juga sebenarnya sekarang sebagai partai politik tetap menjaga semangat persatuan.
Di antara kita sesama partai politik, sesama kader yang berbeda politik.
Tetapi karena ini menyangkut.
Soal soal yang berkaitan dengan kehormatan.
Kemudian kebenaran, sehingga partai partai politik, Partai Gerindra, PKS.
Partai Amanat Nasional dan Partai Demokrat secara masing-masing.
Kemudian melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian.
Dan begitu juga dilaporkan ke pihak Majelis Kehormatan Dewan.
Dan menurut saya kalau soal ini juga menarik tadi disampaikan oleh teman-teman dari Partai Nasdem.
Seorang anggota DPR memiliki hak imunitas.
Apakah kemudian ini juga menjadi sebuah wacana baru lagi?
Meskipun itu benar hak imunitas itu melekat.
Tetapi kemudian kan tidak karena memiliki hak imunitas.
Kemudian bisa menyampaikan pesan pesan atau pernyataan pernyataan.
Yang kemudian cenderung kemudian untuk membuat pihak lain.
Kalau kajian Partai Gerindra sendiri seperti apa?
Yang hak imunitas ini.
Yang menempel pada anggota dewan ini?
Sebenarnya sama seperti kita melihat kasus Ahok.
Pernyataan itu disampaikan oleh seorang pejabat negara.
Kemudian menjadi masalah kemudian ketika Ahok yang beragama lain.
Membicarakan masuk ke dalam ranah wilayah agama yang dia menurut saya tidak dalam relevansinya.
Untuk masuk ke ranah tersebut.
Bicara tentang surat Al-Maidah dan lain sebagainya.
Tapi ini kan tidak ada bicara ke sana, tidak bicara.
Ini menurut saya.
Pengertian pemahaman tentang khilafah dan apa yang ada di dalam video itu.
Menurut saya ada sebuah penyederhanaan tentang khilafah itu.
Kebesaran Islam di imperium Islam di berbagai dinasti-dinasti yang ada di dunia.
Itu juga menjelaskan bagaimana.
Kepemimpinan kekuasaan Islam, pemerintahan Islam di dinasti Abbasiyah, dinasti Ottoman dan lain sebagainya.
Justru kemudian memberikan hak yang sangat baik kepada penganut agama-agama lain di dalam pemerintahan.
Maksudnya apa yang disampaikan oleh Victor Laiskodat itu.
Menurut saya seharusnya.
Tapi Gerindra menolak disebut mendukung hal.
Ya, kan jangan karena menolak peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Terus kemudian dianggap menjadi pendukung khilafah.
Bagaimana sikap LSM LSM yang kemudian juga menolak.
Uji materi perpu ini.
Apa, mendukung khilafah juga kan.
Kan nggak seperti itu, Mas Indra.
Dan oleh karena itu menurut saya harusnya memang ditahan pembicaraan yang masuk ke ranah wilayah.
apalagi itu menyatukan keyakinan dan agama orang lain
Anda juga tidak setuju ketika disampaikan Pak Joni tadi bahwa.
Apa yang disampaikan oleh Victor Laiskodat ini lebih kepada memperkuat soal ideologi Pancasila.
Kalau Pancasila apa segala macam saya ya bisa jadi lebih baik pemahaman Pancasilanya juga.
Kan kalau itu gimana Pak?
Pak SBY bekas Presiden Republik Indonesia kok masih mempertanyakan tentang.
Apa namanya, sikap Pancasila, nasionalisme dan lain sebagainya.
Pak Prabowo Subianto begitu juga.
Semua orang tahu dia nasionalis.
Kemudian ada PAN, ketua umumnya ketua MPR RI.
Kan pertanyaannya bukan dalam konteks lebih Pancasilais, lebih ini, bukan kan.
Saudara Victor Laiskodat juga nggak bisa beranggapan lebih Pancasilais, lebih ini dibanding kita.
Baik, Pak Joni, ada tanggapan Pak Joni terkait dengan
Kita sudah mulai membahas substansi tentang apa yang disampaikan oleh Victor Laiskodat ini.
Iya, jadi begini.
Mas Ferry ini kekeh dengan pendapatnya.
Kekeh dengan informasi.
Kekeh dengan informasi salah.
Dan mencoba frame Victor orang jahat.
enggak enggak enggak
Sama sekali tidak Pak Joni.
Jangan memframe ya seolah-olah Victor orang jahat itu berpolitik etis apa politik jahat.
Kita sudah sampaikan informasinya yang sebenarnya untuk dipelajari, dipertimbangkan di dalam.
Jangan kekeh ngotot dengan informasi salah.
Itu berarti ada maksud maksud buruk di baliknya.
Untuk ini berpolitik yang tidak sehat.
Itu yang pertama.
Kami sehat, terbuka menyampaikannya semua untuk dilihat.
Yang kedua, ya kami tidak ya sama sekali menggugat ya, manifesto partai.
Anggaran dasar partai.
Ya, latar belakang sejarah riwayat.
Pimpinan partai kami.
Sangat menghormati itu.
Dan karenanya kami tidak pernah mempersoalkan.
Yang kami persoalkan bukan manifestonya, bukan jabatannya sebelumnya atau jabatan saat ini, bukan.
Ya, kasus saat ini di mana Pancasila adalah tantangan.
Yang minta untuk kita sekalian kalau Pancasila dukung agar Pancasila diperkuat.
Jangan diputar-putar, dibelok-belok, disamain dengan kasus.
Kasusnya Ahok, sama dengan kasusnya Arief.
Barang yang beda ini kok.
Ini satu terkait dengan keberadaan negara yang untuk dijaga.
Yang satu kepentingan pragmatis semua yang lain.
Aneh bin ajaib untuk kami.
Dan ini dengan sengaja di frame untuk mengambil manfaat politik dengan cara-cara yang tidak etis. Benar.
Sayang ini kalau politik kalau ini Saya diundang sama.
CNN untuk membicarakan.
Ini ya, jadi saya harus.
Bicarakan ini, Mas Indra.
Menjadi permintaan DPP partainya, kami pertanyakan ini niat baik politik dari pimpinan kalau begini.
Kami justru tidak.
Secara terbuka ini dilihat sama-sama didiskusikan.
Kalau ini diteruskan, kami juga mempunyai hak-hak bahwa pimpinan-pimpinan partai yang minta ini untuk diteruskan.
Dengan sengaja melanggar Undang-Undang ITE.
Dengan sengaja mendorong proses pembusukan politisi lain.
Ada atau dapat menjadi obyek pidana.
Yang kami juga bisa gugat.
Yang saat ini belum kami gunakan.
Tapi kami menyampaikan dulu, mengingatkan.
Kita juga kan punya riwayat, Pak.
Tahu itu data-data proses proses sebelumnya, proses yang lain bagaimana.
Kejadian-kejadian politik sebelumnya.
Pengalaman-pengalaman empiris di banyak kejadian politik.
Kita tahu rakyat terbuka.
Tidak, rakyat tahu kok.
Proses politik di DPR RI.
Sana.
Ada korupsi.
Di komisi-komisi ada. Proses pada saat pilkada di Jakarta.
Toleransi.
Jadi rakyat tahu.
Tadi kan yang ngambil contoh.
Ahok. Saya tidak berikan komentar.
Tapi saya hanya membuat referensi referensi.
Bahwa barang ini bukan barang yang mendadak.
Kami tahu hanya.
Demi keakraban politik.
Kami tahan dan diam.
Tetapi justru sekarang.
Untuk suatu kepentingan dengan cara-cara Putus-putus, Pak Joni.
pak jonny agak putus putus pak
Menyayangkan kalau sikap kekeh seperti
Begini ini mah bukan berpolitik namanya, menghancurkan.
Saling menghancurkan.
Kami juga punya batas-batas.
Untuk toleransi terhadap kebaikan.
Ya, kami juga akan melihat ini.
Ada punya potensi sebagai objek hukum dalam tindak pidana nggak? Kami juga.
Yang Anda.
Yang Nasdem lihat.
Yang mendorong ini menjadi.
Apa namanya, pembusukan tadi menurut Anda?
Dimanfaatkan lah paling.
Dengan membanding-bandingkan secara tidak relevan.
Dengan ngotot bahwa salah.
Padahal dengan memastikan datanya benar sendiri.
Yang punya data kami, kami berikan.
Kecuali kami nggak bagikan datanya.
Oke. Oh iya. Sudah.
Pak Joni sudah dibagikan?
Itu diberikan transkrip dikasih.
Flash disknya dikasih.
Sudah ya, sudah dibagikan ya?
Baik, Pak Joni.
Jadi kami dengan keterbukaan.
Demi ya, demi politik yang baik.
Demi etika politik yang bagus untuk Indonesia.
Dan pelajaran politik.
Kami buka itu dengan berbagai resiko.
termasuk saat ini
Termasuk salah-salah tafsir.
Termasuk dengan sengaja menjuruskan.
Termasuk dengan memenggal.
Memenggal-menggal itu untuk waktu yang singkat.
Tapi memenggal supaya sigap.
Bukan dengan sengaja merubah substansinya, Pak.
Kalau dengan sengaja merubah.
Itu kejahatan itu.
Nah, itu yang kami ingatkan gitu.
Baik Pak Joni, kita tahan dulu ya.
Saya ingin minta tanggapan dari Bang Ferry.
Bergantian, Bang Ferry bagaimana?
Dengan membanding-bandingkan yang tidak.
Relevan menurut Pak Joni?
di situ letak masalahnya
Saya pikir tidak pada tempatnya lagi kita berdebat, Pak John.
Ini sudah dilaporkan ke proses hukum.
Ya sudah lah, udah.
Seperti itu nanti akan lebih baik kalau perbedaan pandangan itu.
Dilakukan dalam proses hukum.
Dibanding kalau kemudian kita memaksa diri untuk.
Kemudian merasa paling benar kan nanti malah.
Susah seperti itu.
Anda setuju tidak kalau membanding bandingkan?
Seperti yang disampaikan Pak Joni tadi justru.
Menjadi pembusukan politik karena tidak relevan.
Kalau pembusukan politik.
Saya nggak ngerti maksudnya apa.
Saya ke sini diundang CNN.
Ditanya oleh Mas Indra tentang ini.
Jadi ya saya jawab seperti yang ditanya.
Jadi kalau kemudian itu dianggap.
Sebuah proses pembusukan politik ya mungkin.
Itu pikiran yang merupakan haknya Pak John Plate.
Sudah betul-betul saya anggap mencari kata-kata.
Yang sudah saya pikir akan membuat semua pihak nyaman. Gitu.
Dan masyarakat juga bisa menilai karena pemirsa juga.
Melihat perdebatan atau pembicaraan ini.
Jadi ya saya pikir biar kita kembalikan rakyat.
Memilih membuka video yang dibagikan.
Dari flash apa dalam bentuk flash disk secara lengkap tidak?
Ya kan sekarang udah dilaporkan.
Jadi tidak perlu lagi.
Tugasnya teman-teman dari Partai Nasdem ya.
Yang katanya punya edisi lengkap yang tanpa editing ya silahkan gitu.
Tapi kemudian kita melaporkan dengan bukti, dokumen, dan saksi yang juga ada.
Gitu kan. Sebenarnya proses hukum itu seperti yang disampaikan oleh Pak Yusuf Kalla.
Adalah proses yang benar gitu dibanding kalau kemudian kita sama sama.
Merasa paling benar.
Terus akhirnya malah membuat hubungan saya dengan Pak John Plate ini.
Nggak ada masalah dengan ini.
Kita baik-baik aja ya.
Sebenarnya nggak ada masalah Pak Jan.
Memang kita luruskan masalahnya di sini.
Jadi ya saya rasa gitu, Mas Indra.
Baik, saya ke Prof Karim.
Prof Karim, kalau kemudian ada dugaan misalnya salah satu mungkin kepleset atau apa.
Tetapi mungkin salah satu pihak menyatakan ini sedang di framing dan lain sebagainya.
Tapi mungkinkah ini menjadi agenda atau
Saling memanfaatkan ketika satu pihak mungkin kepleset kemudian dimanfaatkan.
Terutama ini kalau bicara menjelang kontestasi.
Yang walaupun masih 2 tahun lagi begitu, Prof Karim.
Ya, ada dua hal.
Pertama, setiap orang itu bisa melakukan kesalahan gitu ya.
Dan itu merupakan sifat manusia.
Tetapi etika mengajarkan bagaimana caranya kita bersikap ketika melakukan kesalahan.
dan permohonan maaf
Dan permohonan maaf itu merupakan bentuk yang paling dianjurkan oleh etika mana pun.
Itu yang pertama.
Oleh karena itu biarlah menurut saya soal ini konten ini sohih, diedit, isinya benar atau salah itu menjadi ranah hukum.
Toh sudah sama-sama mengadukan.
Itu yang pertama.
Prof Karim, saya tahan dulu Prof Karim.
Ini ada kemungkinan Jelang 2019. Saya tahan dulu, Prof Karim.
Ya, Prof Karim saya tahan dulu.
Soal permintaan maaf itu, Prof Karim, maaf tahan dulu.
Soal permintaan maaf tadi memang sudah.
Dijawab oleh Partai Nasdem dengan alasan tertentu dalam konteks mempertahankan atau bicara tentang ideologi Pancasila.
Tentu hal ini tidak mungkin disampaikan permintaan maaf.
Karena itu yang disampaikan oleh Victor Laiskodat begitu Prof Karim.
Kalau pendapat Anda seperti apa, Prof Karim?
Ya, makanya tadi saya katakan, setiap orang itu bisa melakukan kesalahan.
Tetapi respon atas kesalahan itu berbeda-beda.
Ada yang minta maaf seperti Gerindra begitu tegasnya.
Ada yang melakukan klarifikasi seperti yang dilakukan oleh Partai Nasdem.
Terserah gitu kan yang mana.
Toh dua-duanya juga disampaikan.
Kan ada ajaran yang mengatakan pertama bila bersalah berminta maaf.
Yang kedua, bila Anda mendengar sebuah berita, maka konfirmasilah.
Klarifikasilah, itu yang kedua.
Meskipun dalam konteks yang berbeda.
Nah, yang kedua terkait dengan pertanyaan apakah ini ada hubungannya dengan 2019.
Menurut saya inilah kualitas politisi kalau memang mau berhubungan di sana.
Sebab ada satu dalil yang mengatakan bedanya politisi dan negarawan itu tipis sekali.
Politisi itu selalu berpikir tentang bagaimana menghadapi pemilu yang akan datang.
Sedangkan negarawan itu berpikir tentang bagaimana menyelamatkan generasi yang akan datang gitu.
Jadi Mas Ferry sama Pak Plate yang tahu ini sebenarnya konteksnya seperti apa.
Tetapi menurut saya kalaupun itu dilakukan untuk 2019, rasanya ini kok kurang pas gitu ya.
Karena banyak jalan yang bisa dilakukan untuk itu.
Tetapi bukan satu jalan dengan cara menyikut yang lain atau menabur ungkapan.
Yang bisa memancing reaksi yang justru menjadi blunder.
Sebab sebuah pesan itu kan sangat sulit dipahami tanpa memahami konteks yang sebenarnya.
Nah, konteks itulah yang sulit dibawa ketika situasi yang terjadi dalam ranah lokal menjadi sebuah pesan yang berlaku secara nasional.
Nah, di sinilah maka pentingnya menurut saya.
Pentingnya kesepadanan antara pesan-pesan komunikasi partai politik pada tingkat nasional.
Dengan gerakan para politisi yang masuk ke konstituen-konstituen.
Nah, untuk mencegah ini terjadi menurut saya.
Selain harus ada pengendalian diri dari politisi masing-masing.
Juga penting setiap partai politik itu punya platform nasional.
Tentang bahasa komunikasi politik.
Tentang target, tentang ungkapan, tentang pernyataan.
Tentang sikap politik yang berlaku secara nasional.
Dan itu diterjemahkan dalam lingkup yang bersifat lokal dan kedaerahan.
Bila kesenyawaan antara pesan-pesan DPP yang mencakup nasional.
Yang berlaku seperti artileri medan yang berlaku di mana-mana.
Dengan gerakan politisi yang memelihara hubungan emosionalnya dengan konstituen.
Yang bersenyawa dengan pesan nasional itu.
Itu akan mengeliminir potensi kesalahan gitu ya.
Kesalahan ucapan atau misalnya kesalahan sikap yang berbeda.
Antara apa yang terjadi pada tingkat lokal yang dilakukan oleh politisi.
Dengan garis kebijakan partai.
Pada tingkat pusat.
Menurut saya itu hal yang bisa dilakukan menurut pendekatan komunikasi politik.
Tapi ya berpulang kepada politisinya itu sendiri.
Untuk memilih jalan mana yang paling memungkinkan menurut dia.
Kita lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime.
Kita akan melihat bagaimana pernyataan penutup kali ini langsung dari Pak Ferry.
Pak Ferry, kalau kita lihat begitu kan.
Apakah ini kemudian menjadi pembelajaran bagi Partai Gerindra juga?
Kemudian diberi sanksi Pak Ariefnya begitu dalam konteks pernyataannya kepada PDI Perjuangan.
Kita bicara yang itu dulu.
Ya, saya rasa semua partai politik sekarang harus mulai belajar.
dari beberapa hal
Beberapa kasus belakangan ini.
Dan sebaiknya juga kita semua sekarang sudah harus mulai hati-hati.
Untuk menyampaikan pernyataan pernyataan.
Menyampaikan perbedaan sikap ya terkait sebuah.
Kalau sikap itu kemudian menurut saya nggak masalah.
Kita berbeda pendapat terhadap satu kebijakan.
Kemudian itu dikuatkan dengan sikap.
Misalnya kita yang berada di luar pemerintahan.
Kita nggak setuju terhadap sikap yang dilakukan oleh pemerintah.
Itu sih menurut saya nggak masalah.
Tapi kalau kemudian pernyataan-pernyataan.
Yang kemudian kita anggap itu bisa masuk dalam ranah yang hukum.
Itu menurut saya sih memang sekarang harus hati-hati. Gitu.
Tapi menurut saya ya sekali lagi.
Jangan karena kemudian ada kasus ini juga membuat kita.
Menjadi terlalu berhati-hati juga.
Jadi aneh juga gitu loh.
Ya harus biasa aja lah.
Seperti tadi disampaikan oleh Profesor Karim.
Menurut saya ya benar bahwa sekarang ini menjadi pelajaran.
Tapi juga kita harus tetap mengedepankan.

Nah, pernyataan-pernyataan yang membingkai substansi itu.
Harus dibuat sebaik mungkin supaya tidak menyinggung.
Ada, saya pernah dipenjara juga karena berbeda pendapat pada saat itu.
Dengan kebijakan pemerintah.
Saya menolak kenaikan harga BBM.
Tetapi kemudian pemerintah yang berkuasa pada saat itu.
Kemudian merubah kebijakannya dan menurunkan harga BBM.
Buat saya nggak ada masalah.
Tapi ya sekarang ini zaman.
Di dalam sebuah pemerintahan yang.
Diutak-utik ini masalah-masalah yang seperti ini.
Saya minta kepada masyarakat ya supaya.
Pemerintahan yang masalah begini diutak utik menurut Anda ya?
Iyalah, sekarang masalah kayak gini mau kata apa segala macam juga ini sekarang.
Masalah-masalah yang seperti ini harusnya.
Harusnya kita sudah semakin dewasa, semakin baik.
Tapi ya saya mengharapkan yang sekarang sedang berkuasa.
Juga kemudian jangan kemudian apa.
Atau kemudian cenderung menggunakan ya cara cara yang kurang baik.
Sebaliknya kita yang berada di luar pemerintahan juga.
Meskipun kita oposisi tetapi tetap menjaga kesantunan.
Menjaga apa namanya.
Suasana yang baik dan kondusif bagi kehidupan berdemokrasi kita.
Oke, baik Pak Ferry, terima kasih atas kehadirannya di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Kita tahan dulu Pak Ferry di sini. Saya minta pendapat atau penutup dari Pak Joni Plate.
Bang Joni, jadi apa langkah dari Nasdem selanjutnya begitu Bang Joni?
Ketika kemudian dilaporkan kepolisian bahkan juga dilaporkan ke MKD.
Yang penting bagi kami, kami tetap akan menjaga silaturahmi politik.
Kerjasama politik dengan partai-partai yang lain untuk negara, untuk bangsa, untuk rakyat.
Tetapi tetap tidak ada permintaan maaf ya?
Mungkin kalian mungkin kedengarannya ideal, tapi itu yang kami buat.
Satu. Yang kedua ya, terhadap Pancasila dan Undang-Undang.
jangan pernah berharap ya yang kita lakukan itu akan menjadi hal yang tidak bisa diperlukan
Harap kami mundur 1 senti sekalipun.
Kami akan tetap menjadi garda yang paling tepat dengan segala resikonya untuk mempertahankan itu.
Lalu yang ketiga, ya, kita juga punya pengalaman banyak.
Para pemimpin-pemimpin untuk satu tujuan besar demi bangsa dan negaranya.
Sampai masuk penjara, Bung Karno, Bung Hatta, Nelson Mandela masuk penjara itu, Pak. Oke.
Untuk demi menjaga negaranya.
Kami kalau ditantang untuk itu, kami siap menghadapi itu.
Dan yang terakhir ya, kami menghormati hukum.
Dan kami akan tetap ya reserve hak kami untuk menggunakan hukum yang sama.
Untuk kepentingan tegaknya hukum yang berkeadilan. Baik.
Kalau dilihat tadi misalnya ada nama empat partai yang disebutkan tadi.
Mereka meyakini tuduhan itu disampaikan ke empat partai begitu.
Kita belum melihat nanti versi lengkapnya.
Apakah memang itu masih sifatnya menuduh atau tidak begitu ya Bang Joni.
Tapi kemudian ada pernyataan menarik tadi.
Masa pernyataan yang mendukung khilafah itu ditujukan kepada mantan presiden?
Kemudian mungkin seorang Prabowo yang dinilai oleh tadi Partai Gerindra.
Menyatakan begitu nasionalisnya, kemudian kepada PAN misalnya yang ketua umumnya adalah ketua MPR.
Indra, ya tadi kan saya sudah sampaikan.
Kami sangat menghormati dan tidak pernah mengutak-atik.
Kami tahu manifestonya, kami tahu pengalamannya pimpinan.
Pak Prabowo. Kami tahu pengalamannya Pak Presiden SBY.
Kami tahu pengalamannya Pak Zulkifli Hasan.
Dan kami tidak persoalkan itu. Kami hormati.
Dan itu harus menjadi contoh.
Yang kami persoalkan adalah sikap politik terhadap Pancasila saat ini dan Perpu ya.
Di mana situasi yang sangat genting, tantangan yang sangat berat dan berbahaya.
Terhadap Pancasila yang harus dicegah secara dini.
Itu yang kami persoalkan.
Kami tidak persoalkan presiden, jabatan presidennya, pengalaman penugasan yang hebat hebat dari para pemimpin itu.
Atau tugas-tugasnya saat ini, anggaran dasar partai, manifesto partai sama.
Kami juga punya yang sama. Kami juga punya tokoh-tokoh kok gitu.
Bukan itu. Sikap terhadap kasus itu. Itu yang kami kritisi.
Oke, baik. Prof Karim, ini catatan Anda di terakhir.
Apakah kemudian ini bisa akan terulang pada partai-partai yang lain dalam waktu dekat?
Karena memang gesekan mungkin ya, mencoba untuk apa namanya.
Positioning sebelum 2019 nanti dari partai-partai politik sehingga elitnya mungkin kemudian menjadi.
Ada yang kebablasan, kelewat batas, walaupun dengan pembelaan masing-masing dari partai yang sudah berlangsung saat ini.
Ya.
ya politik memberikan pilihan kata yang banyak
pilihan kata yang banyak.

Termasuk juga politik memberikan pilihan jalan yang banyak pula bagi kadernya untuk memilih jalan mana.
Nah, berpulang kepada kecerdasan, berpulang kepada pengalaman, berpulang kepada kearifan politisi itu.
Untuk memilih jalan yang benar-benar firms bahwa kalau dia lakukan itu akan berdampak positif.
Sebab jujur, suka atau tidak, tindakan politik itu selalu dinilai bukan hanya dari prosesnya.
Tetapi juga dari dampak yang muncul akibat tindakan itu.

Katakan persepsi itu akan menentukan tindakan politik pemilih, tindakan politik rakyat.
Maka sering kali persepsi terbangun baik oleh cara-cara yang disengaja.
Maupun terbentuk oleh cara-cara yang tidak sengaja yang sesungguhnya merupakan dampak dari tindakan itu.
Yang tidak terkontrol oleh politisi itu sendiri.
Nah, oleh karena itu menurut saya hal terpenting sebenarnya adalah.
silakan saja kebenaran substantif kebenaran materil itu ada di dalam politik
Substantif, kebenaran material itu ada.
Di pengadilan. Tetapi menurut saya.
Kemunculan kasus ini.
Kemunculan kasus ini itu sudah.
Mengandung pesan bahwa.
Tidak semua cara itu.
Dibenarkan oleh etis.
Meskipun politik memberikan peluang.
Untuk menempuh jalan itu.
Dan tentu saja kita berharap bahwa.
Dasar negara, Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45 itu.
Bukan katup pemisah.
Sebuah ajaran yang
Membenarkan tentang pentingnya.
Stereotype ya.
Antara kamu, antara kami.
Dan mereka. Tetapi.
Dasar negara Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45 itu sebuah perekat.
Yang menyatukan antara mereka.
Dan kami ke dalam kekitaan gitu ya.
Punya kepekaan untuk membela.
Dasar negara sebagai landasan.
Yang paling fundamental sehingga.
Bisa saja kita kritis terhadap.
Kebijakan pemerintah yang spesifik.
Untuk berpikir dan bertindak.
Dan mengamalkan dasar negara kita.
Jadi di sana bukan Pancasila bukan.
Sebagai ungkapan untuk membela diri.
Dan menyalahkan orang lain, tapi justru.
Menjadi alat pemersatu kita semua.
Sebagai wujud kebangsaan kita.
Baik, terima kasih Prof Karim Suryadi.
Dan juga Pak Joni Plate.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News dan kami masih akan.
Segera kembali setelah jeda berikut.